Ada sosok-sosok yang selama ini gemar berbagi dan ikhlas mengusung kemanusiaan.
Namun kini, mereka menghadapi tantangan berlipat.
Tak hanya bertahan di kaki sendiri.
Mereka juga mengayomi banyak jiwa yang menyematkan harapan.
Pandemi telah menguji konsistensi dan dedikasi mereka, para pejuang sosial.
kepala kepala kepala
Indonesia sempat mengunjungi Yayasan Nara Kreatif pada 2018 silam.
Kala itu, denyut aktivitas di yayasan begitu bergeliat.
Menekankan pada pendidikan anak putus sekolah dan daur.
Ulang sampah.
Menjadi simpul kegiatan di yayasan yang berdiri sejak 2011 itu.
Setidaknya terdapat 30 anak asuh berada di asrama.
Dari total 900 warga belajar.
Sehari hari, mereka menjalani proses belajar mengajar.
Kejar paket A, B, dan C.
Serta mengolah sampah kertas.
Menjadi produk bernilai ekonomi.
Menangis.
kepala kepala kepala kepala kepala
Namun, pandangan cukup berbeda.
Kala kami kembali mengunjungi yayasan.
Di tengah pandemi COVID-19.
Aktivitas seolah terhenti.
Asrama yang tadinya ramai.
Kini harus mengikuti protokol kesehatan.
Anak asuh harus dipisah di tiga tempat.
Untuk menjaga jarak satu sama lain.
Yayasan pun harus memutar otak mencari alternatif pemasukan.
Di luar produksi sampah daur ulang yang tersendat.
Pendiri Yayasan Nara Kreatif, Nezatullah Ramadan.
Tak pernah membayangkan pandemi COVID-19.
Memukul telak kegiatan kewirausahaan sosial miliknya.
Menjaga anak asuh agar tetap sehat dan tidak terpapar COVID-19.
Menjadi fokus saat ini.
masa keadaan kegiatan kegiatan yang tidak bisa dikeluarkan
Mau tidak mau situasi seperti ini berkurang.
Ada kegiatan-kegiatan yang mereka tidak bisa lakukan keluar.
Dari asrama yang ada di Nara.
Otomatis pengajar-pengajar mereka pun yang selama ini hadir Nara.
Mau tidak mau kan juga harus kita batasi.
Karena kita melihat di sini ya.
Dengan wabah saat ini yang terjadi.
Ini kan kita harus meminimalisir kontaminasi kita dengan pihak luar.
Begitupun juga bagaimana anak-anak Nara.
Jangan sampai banyak aktivitas untuk keluar dari kegiatan.
Ataupun area yang ada di Menara.
Baginya, tak ada istilah merumahkan anak asuh.
Ia harus menjamin keberlangsungan hidup anak asuh.
Yang telah menjadi tanggung jawabnya.
Harus kita kembalikan seberapa besar nih komitmen kita.
Untuk tetap bagaimana anak-anak ini bisa tetap kita tangani.
Karena pada saat kita anggaplah.
Kita bahasanya anak asuh dirumahkan.
Pada saat kita dirumahkan.
Pasti juga orang tua mereka yang selama menitipkan ke Nara pun kan.
Kondisi mereka juga pasti lebih sulit kan.
Nah, mau tidak mau akhirnya kita harus berpikir kembali.
Bagaimana nih caranya untuk anak asuh yang ada.
Dan tidak ada istilahnya kita rumahkan.
Berarti kan mau tidak mau kita harus mencari.
Pemasukan dari yang selama ini yang kita andalkan dari bisnis kita di pengelolaan sampah.
Tapi akhirnya kan itu semua ya terhenti.
Anak asuh Nara Kreatif, Mariam.
Turut merasakan perbedaan signifikan dengan kegiatannya di asrama.
Sebelum ada pandemi ini.
Kita melakukan produksi daur ulang.
Kegiatan pengrajinan box tisu.
Seperti planner, notes, dan pemilahan sampah.
Karena kita di situ ada bank sampah.
Semenjak ada COVID ini.
Penjualan juga menurun, pesanan juga udah nggak ada lagi.
Kendati dihujani beban berlipat.
Komitmen Neza saat mendirikan yayasanlah yang menjadi penguat.
Di samping harus memikirkan kebutuhan keluarganya sendiri.
Pria kelahiran 1991 itu harus mempertimbangkan biaya operasional.
Yang melibatkan anak asuh.
Termasuk tenaga pendidik.
Yang selama ini berkecimpung di yayasan.
Hal itu berujung pada keputusan menjual sejumlah aset.
Yakni kendaraan operasional yayasan.
Termasuk kendaraan pribadinya.
Aset apa nih yang bisa kiranya untuk bisa.
Ya, secara tidak langsung itu kita jual.
Untuk memenuhi kebutuhan anak asuh.
Ya sampai detik kurang lebih hampir 2 bulan, 3 bulan berjalan ini ya.
Sudah dua set lah, Mas.
Yang sudah kita akhirnya mau tidak mau harus kita jual seperti itu.
Karena harus memenuhi untuk 900 orang yang bersekolah.
Yang kemarin juga ada 350 anak harus mengikuti ujian nasional.
Berarti kan juga kita harus persiapan dari sisi fasilitas dan berbagai hal.
Intinya tenaga pengajar dan tim kita tidak berhenti.
Nah, berarti kan mau tidak mau kita juga harus penuhi haknya mereka.
Meski berat, Neza tak patah semangat.
Misinya mengembangkan pendidikan tetap berada di ujung tombak perjuangan.
Agar kegiatan di asrama tetap berjalan.
Anak asuh diajarkan membuat ecotoys.
Mainan ramah lingkungan yang dibuat dari kardus bekas.
Ecotoys membidik masyarakat yang tengah menjalankan stay at home.
Untuk tetap dapat mengisi waktu di rumah.
Permainan memasukkan bola ke gawang.
Dengan material sederhana itu dirancang sedemikian rupa.
Agar mendekatkan orang tua dan anak.
Lihat saja, anak-anak asuh ini begitu cermat menggunting kardus.
Mengukur setiap jengkal kertas untuk dijadikan gawang.
Hingga menata tiap pola lipatan menjadi rangka permainan.
Selain itu, sejumlah anak asuh lainnya meracik hand sanitizer.
Mereka diajarkan untuk melihat peluang di tengah pandemi.
Kebutuhan akan kebersihan tangan juga menjadi bidikan nara kreatif.
Satu botol hand sanitizer dibanderol seharga Rp15.000.
Yang mereka jajakan di depan asrama.
Namun kedua kegiatan ini tak sepenuhnya dapat memenuhi kebutuhan mereka.
Neza menitik beratkan kegiatan itu sebagai pembelajaran hidup.
Bagaimana tetap bertahan.
Istilahnya hari demi hari itu hanya membakar uang nih, gitu kan.
Tidak ada yang dalam artian produktifnya. Ya.
Untuk anak-anak menjual hand sanitizer ataupun masker ataupun ecotoy.
Sebenarnya ada dua.
Yang pertama, tujuannya untuk mereka bisa kita belajar sama-sama untuk hidup.
Untuk bertahan hidup.
Yang kedua sebenarnya ini semacam kayak nilai.
Ada semacam nilai yang ingin kita deliver kepada anak asuh.
Inilah waktunya kita sama-sama berpikir bagaimana ini kan kita anggap kita adalah keluarga.
Bagaimana kita secara keluargaan untuk bisa bertahan.
Meski kondisi pelik, Yayasan Nara Kreatif cukup beruntung.
Rumah Nara dijadikan tempat menampung sembako dari benihbaik.com.
Yang akan disalurkan ke masyarakat yang membutuhkan.
Tentu saja, pejuang Nara dan anak asuh turut dilibatkan untuk bersama-sama berbagi.
Kebahagiaan tersendiri yang kita dapat yang nggak bisa dibeli.
Nggak bisa juga dijual gitu.
Emang capek, lelah, tapi ya ada rasa senang gitu.
Apalagi mereka, aku sudah selesai makannya, sudah habis, yang kecil-kecil.
Aduh, rasanya ser gitu.
Indonesia berkesempatan mendatangi Ropina.
Tarigan. Seorang bidan yang mendedikasikan.
Hidupnya untuk anak-anak penyandang
Di bawah naungan Yayasan Vina Smart Era, Ropina menampung sejumlah anak-anak yang mengidap HIV sejak lahir, lantaran ditularkan dari orang tua mereka.
Di samping memberikan perhatian kepada anak-anak dengan HIV, perempuan kelahiran Medan, Sumatera Utara itu sehari-hari melayani ibu-ibu hamil yang mempersiapkan persalinan.
Sejak pandemi COVID-19, Ropina harus menghentikan kegiatan di klinik persalinan yang selama ini ia geluti.
Namun tidak pada anak-anak asuhnya. Ropina memilih untuk fokus merawat anak-anak penyandang HIV yang menurutnya rentan dengan masalah imunitas, terlebih saat wabah COVID-19 merebak.
Mereka ini kan biasanya ke rumah sakit ya, ke rumah sakit ambil obat apa segala macam.
Sama keluarganya atau yang udah dewasa dia ambil sendiri.
Nah, sekarang saya berpikir, kalau mereka jalan sendiri, sedangkan di rumah sakit itu banyak orang-orang yang terinfeksi COVID itu kan.
Nah gitu, itu menjadi apa ya, menjadi peperangan dalam diri saya.
Kalau dia berangkat, resiko tertular COVID ya di rumah sakit.
Kalau dia nggak berangkat, kayak makan buah simalakama, nanti dia kena.
sedangkan dia berangkat dia bisa berangkat
Anak-anak ini kudu harus minum obat itu setiap hari.
Ya, obat anti retroviral atau ARV inilah yang mengisi hari anak anak penyandang HIV.
Dengan kedisiplinan meminum obat ARV menjadi senjata satu-satunya bagi mereka untuk bertahan hidup.
Seolah menjadi dilema manakala menutup sementara klinik persalinan demi mencegah terpapar COVID-19.
Memberi dampak pada pemasukan keuangannya.
Di sisi lain, Ropina harus menghidupi anak anak asuh yang menggantungkan hidup padanya.
Kegiatan belajar mengajar di yayasan pun sedikit berkurang.
Hal ini dilakukan untuk tetap menjamin kesehatan anak asuh.
Bayangkan, di samping harus memikirkan keberlangsungan hidup mereka sebagai anak dengan HIV.
Harus berpikir lebih keras agar ketahanan imunitas anak dengan HIV tetap terjaga di tengah pandemi. Kita hitung nih 1 sampai 3 nih ya. Udah telan apa belum?
Namun Ropina tak pernah mengeluh.
Ia yakin ketulusan niatnya menolong diberi kemudahan oleh Tuhan.
Mungkin Yang Maha Kuasa memberikan waktu seperti ini supaya kita bisa berpikir apa yang harus kita lakukan dalam kondisi yang kayak gini gitu.
Dan anak-anak ini juga secara tidak langsung.
Saya bisa membuat ini loh.
Saya bisa membuat ini.
Mereka bisa masak.
Nanti boleh kita lihat mereka memasak terong bisa dibuat sedemikian rupa sehingga rasanya, bentuknya juga jadi enak.
Kedua, Bapak bilang gini.
Mam, apa ya yang harus kita lakukan supaya anak-anak termotivasi supaya mereka lebih semangat gitu.
Terus dia berpikir, yang lucunya pada saat itu kan lagi musim hujan ya kemarin-kemarin ya.
Itu semua jam di rumah ini mati.
Di lantai 1 di klinik mati, di sini mati, lantai 3 juga mati, lantai 4 juga mati.
Terus datang kata bapaknya, turunin deh jamnya, turunin, turunin.
Dibagusin sama dia.
Gimana yuk kita ajarin anak-anak bikin jam.
Begitulah perempuan kelahiran 1964 ini memetik hikmah.
Dari kondisi yang ia alami saat ini.
Dengan rasa bangga, ia memberikan apresiasi kecil kepada anak asuhnya yang bisa memasak.
Ia memanfaatkan waktu di rumah untuk bercengkrama, memasak di dapur.
Serta menyuapkan makanan bagi anak anak penyandang HIV yang masih balita.
Layaknya seorang ibu, ia memperlakukan anak anak asuhnya dengan penuh ketulusan.
Kebahagiaan tersendiri yang kita dapat yang nggak bisa dibeli, nggak bisa juga dijual gitu.
Emang capek, lelah, tapi ya ada rasa senang gitu.
Apalagi mereka, aku sudah selesai makannya, sudah habis yang kecil-kecil.
Ayo peluk. Aduh, rasanya ser gitu.
Sementara itu, suami Ropina, Agus Siswanto, juga turut andil dalam mendidik anak-anak asuh.
Ia melatih mereka untuk kreatif.
Yakni membuat jam dinding dari kayu.
Ide sederhana ini ia tuangkan agar anak asuh tetap bisa mengisi hari-hari dengan kegiatan positif.
Sebagai suami sekaligus partner Ropina dalam mengayomi anak-anak penyandang HIV.
Agus mengaku sosok sang istri yang tulus memberi kasih begitu menginspirasi dirinya.
Saya juga melihat hal-hal positif, misalnya pada saat awal kami memulai kegiatan ini.
Memang ada rasa khawatir terus terang ya, takut gitu.
Karena di luar kan seperti itu, orang-orang dengan orang-orang yang dengan HIV itu luar biasa takut gitu kan.
Tapi istri saya cukup nekat lah, dia coba memulai bantu.
Walaupun dia juga takut sebetulnya awalnya gitu.
Tetapi lama-lama kita melihat, kita semakin dekat dengan mereka, kita jadi semakin kasihan ternyata gitu.
Mereka itulah orang yang butuh bantuan.
Di sisi lain, di satu sisi mereka punya penyakit tadi yang kata orang dalam hari ini masih belum ada obat ya memang ya.
Walaupun ada ARV gitu yang bisa menekan.
Si virus. Sementara di luar sana orang-orang mendiskriminasi mereka.
Ketahuan status mereka di sekolah langsung mau dikeluarin.
Kasih Ropina begitu besar bagi anak asuhnya.
Ia melatih anak anak untuk disiplin minum obat ARV.
Tadinya kan sebelum tinggal di sini kan minum obat aja jarang.
Jadi kalau di sini minum obat, nggak minum obat sekali aja.
Kayak udah apa sih? Kayak ada yang kurang gitu.
Sebelum tinggal di sini kan emang jarang minum obat.
Ia mungkin sudah cukup besar untuk paham bahwa dirinya mengidap HIV.
Sehingga ia lebih mengetahui dampak buruk bila tak rutin meminum obat.
Namun tidak bagi penyandang HIV yang masih kanak-kanak.
Seperti dua kakak beradik ini yang berumur 3 dan 5 tahun.
Setiap hari Ropina harus mendampingi mereka untuk minum obat.
Tentunya dengan perlakuan khusus.
Laiknya memberikan permen, kedua anak dipancing agar mau minum obat.
Tanpa harus bertanya obat apa yang mereka konsumsi.
Sebuah pelukan menjadi reward bagi kedua anak ini sebagai penyemangat mereka.
Untuk mau mengkonsumsi ARV.
Awal pandemi COVID-19 ini pasti muncul ketegangan.
Mengapa? Karena saya berpikir mengenai 65 anak asuh yang tinggal dalam satu tempat.
Bagaimana supaya kesehatan mereka tetap terjaga.
Tetapi segera setelah itu, saya dan Ibu Debbie memikirkan.
Bagaimana tata cara kesehatan di komunitas.
Yayasan Prima Unggul patut diacungi jempol.
Mulai dari melakukan latihan untuk persiapan drama musikal.
Hingga sukses menggelar pertunjukan.
Membuat video untuk diunggah di YouTube.
Serta menari dan menyanyi. Bintang di langit.
Kegiatan YPU juga menekankan pada kewirausahaan.
Anak anak asuh dilibatkan dalam usaha catering makanan dan bengkel motor.
Siswa siswinya pun telah banyak yang berhasil menempuh pendidikan hingga ke perguruan tinggi.
Namun pandemi seolah mengubah semuanya.
Kegiatan anak asuh sedikit diredam.
Lantaran banyaknya anak anak yang tinggal di asrama.
Pendiri.
Yayasan Prima Unggul Martinus Mesarudikea.
Memilih untuk memprioritaskan kesehatan anak anak di atas segalanya.
Ia sadar betul interaksi dengan pihak luar cukup berisiko terhadap 65 anak asuh di asrama.
Termasuk peliputan ini.
Semua dikerjakan dari dalam asrama oleh tangan tangan kreatif anak anak panti YPU.

Pasti muncul ketegangan.
Karena saya berpikir mengenai 65 anak asuh yang tinggal dalam satu tempat.
Bagaimana supaya kesehatan mereka tetap terjaga.
Tetapi segera setelah itu.
Saya dan Ibu Debbie memikirkan bagaimana tata cara kesehatan di komunitas.
Bukan hal mudah memberikan pemahaman kepada anak anak panti.
Yang berasal dari beragam latar belakang.
Martin, begitu ia biasa disapa.
Meminta kakak kakak yang lebih besar.
Untuk mengajarkan adik adik mereka cara mencuci tangan dengan benar. Да.
Kebiasaan bersih-bersih asrama juga semakin gencar dilakukan.
Anak-anak dalam satu asrama untuk menjaga jarak bukanlah sesuatu yang mudah.
Dan semua aktivitas di tempat yang sama.
Ini juga sesuatu yang tidak mudah bagi.
Kami dalam pendampingan anak-anak kita.
Tetapi kami mengantisipasi dengan cara ya menjaga kesehatan mereka.
Karena mereka tidak mungkin tidak ada interaksi karena mereka satu asrama.
Anak anak ini memang sudah terbiasa berinteraksi satu sama lain.
Pesan untuk menjaga jarak terus Martin gaungkan.
Termasuk saat melakukan proses belajar mengajar daring di asrama. Berusaha terus-menerus supaya ya melihat
Martin dan istrinya, Debbie Tampubolon pun memilih tak mendatangi anak asuhnya secara langsung.
Semua instruksi, pelajaran tentang kehidupan, petuah laiknya orang tua.
Mereka sampaikan dengan bermodal teknologi virtual.
Tak lain adalah demi saling menjaga kesehatan dirinya dan keluarga.
Serta anak anak asuhnya.
Sampai minum seperti itu sebenarnya itu kan juga pengeluaran tambahan.
Dan selain itu juga untuk mengisi waktu.
Anak-anak meningkatkan kreativitas mereka.
Mereka belajar bahasa Inggris misalnya.
Mereka buat dalam bentuk drama.
Sehingga drama ini selain mereka belajar dalam bahasa Inggris.
Tetapi juga mereka bisa upload di YouTube misalnya.
Pandemi tak menyurutkan segudang kegiatan dan kreativitas anak anak YPU.
Sejumlah anak pun mengutarakan.
Bagaimana rasanya aktif berkegiatan?
Meski harus membatasi diri satu sama lain.
Nah, untuk menjalankan social distancing di asrama,
Kami sudah tidak lagi melakukan kontak fisik antara sama teman.
Yakni setiap kali ibadah, setiap kali berdoa dan makan pun.
Kami sudah mulai jaga jarak seperti itu.
Kebiasaan yang kami bangun di yayasan selama masa pandemi ini.
Yaitu lebih sering cuci tangan sebelum dan sudah berkegiatan.
Dan tidak lupa juga untuk sering minum air hangat setiap 20 menit.
Kemudian untuk kumur air garam dan juga minum air jeruk, seperti itu.
Di masa pandemi ini di yayasan, kami belajar di dalam kelompok-kelompok.
Dan di dalam kelompok itu sendiri kami membuat drama dalam berbahasa Inggris.
Jadi dari drama ini divideokan dan bisa dimasukkan ke dalam YouTube kami.
Terus selain itu kami juga membuat kegiatan siswa seperti membuat kisah-kisah siswa.
Yang bisa menjadi inspirasi juga yang kami upload juga di media sosial kami.

Perusahaan disebabkan.
kami berharap berhasil untuk memperbaiki kisah kisah ini
Mungkin dengan situasi seperti ini sebenarnya momen yang paling tepat.
Buat orang-orang yang masih mempunyai uang lebih untuk bisa berbagi terhadap sesama.
Karena memang kita melihat bukan hanya dari sisi tenaga medis yang membutuhkan.
Bukan hanya dari sisi ojol aja yang membutuhkan situasi seperti ini.
Tapi sebenarnya masih banyak profesi atau pekerjaan atau orang yang terdampak dari ini yang perlu dibantu.
Nah, itu mungkin bisa menjadi salah satu harapan kami dari Nara.
Bagaimana orang-orang yang masih mempunyai uang lebih untuk bisa berbantu terhadap sesama.
Jauhi virusnya, bukan orangnya.
Kalau memang itu berbahaya buat saya, saya nggak mungkin tinggal sama mereka. Dari potong kecil-kecil ya? Potong
Tapi saya merasa bahwa.
Mereka ini adalah korban, jadi saya merangkul mereka.
Jadi ayo kita sama-sama merangkul mereka karena tugas ini bukan tugas saya sendiri.
Ini tugas kita bersama.
Kalau mereka ini bisa sukses, terus terang ya saya bilang ya, mereka ini adalah anak bangsa.
Jangan menganggap mereka HIV, oh itu mah anak sampah atau anak yang tidak berguna.
Mari kita angkat anak yang tadinya tidak berguna, anak yang sampah yang dianggap orang.
Kita buat menjadi satu emas yang berharga sehingga mereka bisa berdiri di kaki mereka sendiri.
Bermanfaat untuk diri mereka.
Bermanfaat juga untuk sesama mereka.
Orang baik itu juga akan datang, sehingga kebaikan itu kita harus cari solusi-solusi. Menghadapi tantangan baru pandemi COVID-19 ini.
Mari tetap bijak dan fokus menemukan solusi untuk tetap kreatif dan produktif.
Untuk pengembangan potensi, potensi diri kita, potensi orang-orang yang kita dampingi.
Bermodal keyakinan akan kondisi yang lebih baik, para pejuang sosial ini tak kenal kata menyerah.
Keberadaan anak asuh tak dianggap beban meski kondisi pandemi cukup menyulitkan.
Justru anak anak asuh adalah berkah bagi mereka.